Jawa Timur, hiu paus yang terdampar di pesisir Probolinggo terus bertambah hingga mencapai 29 ekor.
Tim ahli perikanan dan kelautan Provinsi Jawa Timur akan datang untuk mencari tahu penyebab terdamparnya hiu ini.
Jumlah hiu paus warna hitam pekat moncong mirip lumba-lumba yang terdampar di desa pesisir Kecamatan Gending, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur terus bertambah.
Pada Rabu sore jumlahnya mencapai 29 ekor.
Kabar terdamparnya hiu paus ini cepat menyebar hingga menjadi tontonan masyarakat, termasuk warga dari luar Probolinggo.
Terdampar. Awalnya waktu air masih besar tadi sudah ke pinggir semua. Setelah itu pada kembali ke tengah semua. Sudah kembali semua ke tengah. Tiba-tiba juga kembali lagi ke pinggir. Ombaknya besar. Akhirnya sampai kecil seperti ini tidak bisa kembali.
Warga setempat berusaha menyelamatkan hiu paus ini.
Namun mereka kesulitan karena ukuran ikan ini.
Hiu paus yang terdampar rata-rata memiliki panjang 3-4 meter, memiliki berat antara 4 sampai 10 ton.
Tim ahli perikanan dan kelautan Provinsi Jawa Timur akan didatangkan pada hari Kamis untuk mencari penyebab datangnya hiu paus ini.